Sementara itu, untuk memastikan harga barang kebutuhan pokok tetap stabil selama bulan Ramadan,
Kementerian Perdagangan melakukan kunjungan ke sejumlah pasar di Kota Bandung.
Dalam kunjungan ke pasar di Bandung, Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi menyatakan
Harga barang kebutuhan pokok stabil dan tercukupi kebutuhannya selama bulan Ramadan.
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi melakukan kunjungan ke pasar Kota Bandung, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Dalam kunjungan tersebut, Menteri Perdagangan didampingi oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Keduanya mengunjungi dua pasar di Kota Bandung, yakni Pasar Kosambi dan Pasar Sederhana.
Selain memantau langsung harga kebutuhan pokok di hari pertama bulan Ramadan,
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi juga melakukan dialog langsung dengan pedagang dan pembeli.
Dari hasil kunjungan kedua.
Pasar tersebut, Muhammad Lutfi memastikan.
Meskipun beberapa bahan pokok mengalami kenaikan, namun masih dalam batas normal.
Sementara harga kebutuhan pokok lainnya yang beberapa waktu terakhir sempat naik signifikan.
Kini telah berangsur turun.
Naik itu adalah minyak goreng. Seperti kita ketahui, minyak goreng ini feedstocknya adalah CPO. CPO tahun ini harganya hampir 40% lebih tinggi dibandingkan periode yang sama tahun lalu. Oleh sebab itu, saya akan berkoordinasi dengan
Memastikan adanya supply yang lebih dalam puasa Ramadan ini.
Supaya harganya tidak terlalu tinggi naiknya.
Dan ini akan segera kita laksanakan, mudah-mudahan minggu depan kita lihat penurunannya.
Dan ini akan terus turun sesuai dengan masa panen cabai dan bawang.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memastikan.
Akan ikut memantau harga barang kebutuhan pokok selama bulan Ramadan.
Jika nanti terjadi kenaikan harga yang tidak wajar,
Pemerintah Provinsi Jawa Barat akan melakukan intervensi pasar untuk menstabilkan harga.
Tapi per hari ini saya memantau dengan Pak Menteri, rata-rata relatif stabil, Kang. Ya.
Nah, kalaupun ada nanti mekanisme intervensi itu ada.
Bukan berbentuk pasar kaget, tapi lebih operasi pasar aja.
Mulai stabilnya harga barang kebutuhan pokok diapresiasi oleh pedagang.
Pasalnya, daya beli masyarakat kembali meningkat setelah harga kembali stabil.
Cuman harga sekarang udah stabil gitu.
cengnya kan sudah turun dari sekian lebih dari seratus kan sekarang sudah sampai ke delapan puluh tujuh puluh gitu
80, 70 gitu. Pembelian juga udah makin banyak.
Udah pas kemarin mau 3 hari ke bulan puasa, lumayan lah.
Sementara itu, Dirjen Perdagangan Dalam Negeri,
Hendra memastikan pasokan barang kebutuhan pokok aman selama bulan Ramadan.
Untuk itu masyarakat tidak perlu khawatir akan terjadinya kenaikan harga menjelang Lebaran nanti.
Kita pastikanlah, ya, kita tidak main-main.
Kita harus seyakin-yakinnya bahwa masyarakat kebutuhan dan ketersediaan terhadap bahan pokok.
Terutama dalam melaksanakan ibadah puasa dan Idul Fitri ini.
Harus tersedia dengan baik supaya masyarakat benar-benar bisa.
Melaksanakan ibadah ini dengan hikmat.
Kementerian Perdagangan juga berkoordinasi dengan asosiasi dan dinas perdagangan di daerah.
Untuk memastikan rantai distribusi pangan berjalan lancar.
Sehingga pasokan barang kebutuhan pokok terpenuhi selama bulan Ramadan.